Kita di segmen ini akan bicara mengenai komitmen pemberantasan korupsi.
Karena korupsi itu salah satu racun penting buat demokrasi kita.
Tapi saya akan masuk dari kacamata ini.
Polisi hari ini telah menangkap dua orang terduga pelaku penyiraman air keras Novel Baswedan.
Dan Jumat pagi, polisi menetapkan dua orang tersebut sebagai tersangka.
Kabareskrim Komisaris Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo menyebut.
Kedua pelaku merupakan polisi aktif.
Sebelum menangkap tersangka, polisi telah melakukan olah TKP.
Serta memeriksa 73 saksi, tersangka berinisial RB dan RN.
Diamankan di Cimanggis, Bogor, Jawa Barat dan kemudian dibawa ke Polda Metro Jaya.
Hingga kini polisi masih menunggu hasil pemeriksaan tersangka.
Kita mengamankan ya, mengamankan yang diduga pelaku.
Yang tadi sudah disebutkan oleh Pak Kabareskrim dengan inisial RB dan RM.
Yang kita amankan.
Kemudian kita bawa.
Dan tentunya sampai di Polda Metro Jaya.
Dan kedua yang diduga pelaku ini.
Langsung kita lakukan integrasi.
Dan mulai tadi pagi, ya, mulai tadi pagi sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
Saya mau ke Bung Donald.
Bung Donald, saya sengaja pilih kacamata ini sebagai kasus Beli.
Untuk bisa melihat bahwa ternyata ada fight back.
Ada perlawanan balik.
Dari orang-orang yang selama ini musuh demokrasi.
Orang orang koruptor yang ingin menghancurkan.
Atau melemahkan pemberantasan korupsi kita.
Anda lihat seperti apa?
Ya, persoalan sepanjang 2019 berkaitan dengan isu krusial pemberantasan korupsi.
Itu banyak sekali.
Hari ini diduga pelaku penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Itu ditangkap oleh pihak kepolisian.
Walaupun ada dua versi yang beragam.
Ada yang menyatakan.
Dia menyerahkan diri.
Ada versi yang lain menyebut dia ditangkap.
Tapi kasus ini yang harus kita ingat.
Sudah terjadi 898 hari yang lalu.
Sudah, sorry, 989 hari yang lalu.
Tahu bahasa Betawinya udah lama banget.
Udah lama banget gitu kira-kira.
Jadi bukan terjadi di 2019.
Perlu kita tekankan soal itu.
Fase paling krusial menurut kami di 2019 adalah.
Bencana revisi undang-undang.
Undang-undang KPK dipersekusi.
KPK secara kelembagaan dipersekusi.
Padahal sesungguhnya mengganggu koruptor.
Mengganggu musuh-musuh pencoleng uang negara.
Dengan dalih tersebut lembaga ini kemudian dipersekusi dan dilemahkan.
Dan pemerintah sampai dengan hari ini begitu bangganya.
salah satunya menteri hukum
Satunya Menteri Hukum.
salah satunya menteri hukum
Beberapa waktu lalu di acara anti

Menyatakan bahwa revisi Undang-Undang KPK memperkuat KPK secara institusi.
Menurut saya ada pernyataan yang konyol dan hoax tingkat global.
Yang disampaikan oleh pejabat pejabat publik di negara ini.
Jadi menurut saya kita lihat bahwa ini adalah momentum terburuk sepanjang reformasi.
Di mana TAP MPR itu adalah mengamanatkan pemberantasan korupsi.
Dan TAP MPR juga mengamankan pembentukan lembaga khusus pemberantasan korupsi.
Yang hari ini tahun 2019 kita lihat tidak lagi menjadi lembaga independen.
Tapi sudah berada di bawah rumpun kekuasaan eksekutif.
Di mana dewan pengawas dipilih oleh pemerintah itu sendiri, dalam hal ini presiden.
Dan kemudian struktur struktur organnya juga akan dikoreksi.
Siapa dan apa yang paling berkontribusi, Bang Ferry, untuk pelemahan tadi?
Sehingga kita bisa anamnesa sebelum nanti orang politik yang akan menjawab.
Problemnya ada di mana, pusaran mana?
Saya ingin mengatakan bahwa sebuah kebijakan politik itu selalu berujung kepada kepala negara dan kepala pemerintahan.
Dan harus diingat, Donald bercerita bahwa di tahun ini.
Undang-undang KPK dipersekusi ya. KPK itu dibonsai luar biasa.
Kalau tidak ada peran Pak Presiden, tidak mungkin itu undang-undang jadi.
Jadi seorang figur yang oleh publik diharapkan memberikan sesuatu.
Penguatan terhadap pemberantasan korupsi malah terlibat.
Langsung atau tidak langsung dalam upaya merubah undang-undang KPK.
Dan harus diingat bahwa dalam kasus Novel Baswedan misalnya.
Presiden juga orang terdepan yang mestinya bertanggung jawab secara ketatanegaraan.
Apa namanya, untuk menyelesaikan kasus ini.
Bagaimanapun seluruh penyelidik, penyidik, penuntut umum berada di bawah komando presiden.
Dan hari ini ada suatu orang aparat penegak hukum.
Yang berupaya demi negara melakukan pemberantasan korupsi.
Kemudian diserang, ya, ini aparat negara.
Mau tidak mau secara ketatanegaraan presiden sebagai puncak tertinggi kekuasaan bertanggung jawab menemukan orang ini.
Dan harapan saya kasus kasus penyelesaian kasus seperti ini.
Tidak berhenti di orang orang yang dikorbankan.
Tetapi juga muncul intelektual dadernya, pelaku intinya.
Kita ingat kasus Bang Munir sampai hari ini Cak Munir.
Yang muncul itu adalah pelaku lapangan, tetapi intelektual dadernya malah sedang menyiram bunga di entah di mana begitu ya.
Jadi kalau Anda bilang ada upaya mempersekusi pemberantasan korupsi kita itu karena
Karena ada sebuah operator, ada sebuah kekuatan yang terencana sistematis gitu ya.
Sehingga bukan sporadis saja orang pengen aja gitu nabrak atau apa segala macam.
Anda lihat berarti ada kekuatan politik yang mendesain, merancang dengan sangat rapi, dengan sangat organized gitu.
Sehingga ujungnya kita tahu bahwa ada pelemahan. Merespon.
Mas Budi itu saya gini aja deh sekarang ya. Ini benar-benar titik nadir ya demokrasi.
Di mana sebetulnya partai partai politik, katakanlah kalau pakai bahasa

Betul-betul telanjang gitu ya, melakukan apa namanya sesuatu yang sebetulnya jadi gini.
KPK ini kan produk reformasi di mana apa namanya sebagai sebuah lembaga untuk mengatasi isu korupsi kita.
Karena Indonesia adalah termasuk negara paling korup di dunia dari sisi indeks itu.
Artinya sebetulnya ini fondasi dasar kita untuk perbaikan demokrasi kita adalah di isu korupsi.
Karena pelaku korupsi sendiri adalah dari data ICW.
Juga adalah memang aktor politik kan.
Dan mereka aktor politik yang melakukan itu.
Artinya sebetulnya partai politik betapapun mereka itu ingin menang dalam pemilu.
Ingin katakanlah melakukan upaya-upaya pragmatisme di dalam hanya untuk kekuasaan.
Tetapi bahwa dalam isu korupsi ini bahwa mereka punya pegangan dasar gitu.
Itu pun akhirnya ditabrak juga.
Jadi ini menurut saya sebetulnya sedih juga ya melihat kok partai kita pada posisi sampai kepada yang bottom sekali ya, bawah sekali dalam hal hal seperti ini.
Dan tadi dikatakan oleh Uda Ferry memang ya artinya dalam hal ini kepala negara sebetulnya dituntut untuk berada di terdepan dalam menyelamatkan demokrasi kita.
Kepala negara selama ini ada di garda terdepan untuk menyelamatkan atau bagian dari tadi? Ya.
Sekarang kita dengan berarti mengatakan dia akhirnya dia bagian dari upaya untuk mempertahankan.
Mempertahankan ya kepentingan apa namanya posisinya dia.
Yang berdampak pada pelemahan.
Ya, artinya gini, posisi dia sebagai posisi politik sebagai kepala negara, kepala pemerintahan kan memang disokong oleh partai-partai politik.
Dan dia sampai pada posisi itu kan juga ada kontribusi dari dukungan dukungan itu.
Nah, pada satu titik mungkin dia berkompromi dengan semua itu, tapi dengan alih-alih mengorbankan itu.
Dia membentuk dewan pengawas dengan menghadirkan orang-orang berkompeten, sebetulnya itu upaya untuk eufemisme ya, memoles gitu.
Tapi sayangnya.
Kenapa itu yang dipilih? Kenapa tidak langsung dipotong ketika revisi dia menarik diri?
Ketika pemerintah menarik diri itu selesai.
Jadi presiden berkontribusi pada ujung-ujung tadi yang dua orang-orang galak ini bilang ada pelemahan atau persekusi terhadap pemberantasan.
Karena memang itu jadi di dia bisa melakukan yang lebih dari itu.
Presiden nih katanya salah.
Enggak sih, saya masih percaya bahwa beliau nggak sampai tahap itu.
Ya, at least memang sih pasti.

Saya yakin teman-teman aktivis anti korupsi juga punya catatan terkait undang-undang ini.
Cuma kalau misalnya per hari ini saya masih melihat ada niat baik dengan memilih tokoh-tokoh yang baik di dalam dewan pengawas.
Meskipun tentunya memang secara sistemik kita harus lihat secara ke depan dan mungkin bisa perbaiki.
Karena memang presidennya tidak selalu Pak Jokowi, presiden pasti berganti dan lain sebagainya.
Tapi saya masih percaya bahwa beliau masih punya niat baik dalam memperbaiki persoalan korupsi.
Ya, at least yang saya masih tunggu sampai sekarang adalah.
Upaya pencegahan yang secara serius yang kemarin juga sempat kami diskusikan dengan Pak Mendagri adalah misalnya menerbitkan himbauan dan kepada pemerintah daerah untuk kemudian melaksanakan.
Kalau saya bicara sama Donald Faris, katanya paracetamol untuk penyakit pusing kepala pemberantasan korupsi ini adalah presiden harus berani mengeluarkan.
anda psi setuju
posisi kita sih sekarang

Kita nggak dalam posisi mendukung atau tidak.
Artinya kita mengharap, kita percaya dengan apa yang dilakukan oleh Pak Presiden saat ini, karena sekarang juga beliau masih belum dalam posisi akan mengeluarkan atau enggak.
Jadi kalau bagi presiden tidak perlu mengeluarkan Perpu, berarti PSI berharap atau berpendapat juga Perpu memang tidak penting untuk dikeluarkan untuk saat ini.
Harapannya, kalaupun tidak dikeluarkan Perpu, tetap saja kita ingin orang-orang terbaik yang. Apa?
Apakah bisa kalau tidak dikeluarkan Perpu, upaya pemberantasan korupsi kita itu bisa segalak dan sedramatis seperti sebelum-sebelumnya?
Kita akan bahas itu saja.
Kami akan segera kembali.